Demi menaikkan gaji PNS. Meski disebut pengamat tidak mustahil, mimpi Prabowo ini sulit dilakukan dalam jangka pendek.
Itulah mimpi Prabowo menggerek rasio penerimaan pajak atau disebut tax ratio.
Mimpi ini disebut demi memperbaiki gaji semua pejabat, birokrat, dan pegawai negeri.
Dalam debat pertama Kamis malam 17 Januari tersebut, Prabowo menyebut
Kenaikan gaji signifikan aparatur sipil dapat memperbaiki kualitas hidup.
Agar nihil korupsi.
Justinus Prastowo menjelaskan, untuk mencapai level pembangunan yang optimal,
Tak heran, Prabowo bermimpi mengejar rasio pajak seagresif itu.
Mimpi itu tidak mustahil.
Dengan catatan, untuk mencapai target rasio pajak.
Menjadi 2.100 triliun rupiah jika mengacu pada PDB.
Meski demikian, Justinus menambahkan mimpi Prabowo menggenjot pajak tersebut sulit dilakukan dalam jangka pendek. Dari rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara 2019, tax
Rasio terlihat naik turun di level 13,7%, turun 2% pada 2015 dan turun lagi pada 2016, serta terbilang stagnan pada 2018. Pemerintah menargetkan 12,1% rasio penerimaan pajak pada 2019. Untuk meraup pendapatan pajak lebih dari 1.500 triliun rupiah, selama ini pemerintah memiliki berbagai jurus jitu. Sebut saja penegakan hukum, penguatan pelayanan perpajakan, serta pengawasan kepatuhan pajak.
Dan jika terpilih, Prabowo pun hendaknya menyiapkan jurus ekstra mumpuni.
Demi menggenjot rasio pajak seagresif minimal 16%.
Dince Indra, CNN Indonesia.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.